Terus Sakti minta Raka untuk taruhan sama dia. Balap-balapan motor sama mobil.
Terus motornya Raka jatuh, Raka jatuh.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Kata dokter dia masih pingsan.
Belum sadar, masih dalam ruangan UGD, Nenek.
Talita, mulai sekarang kamu mending jauh-jauh dari keluarga kami.
Aku itu udah nggak mau lagi lihat kamu.
Talita, ada apa?
Jatuh dari motor.
Kok bisa, Non? Kok bisa kejadiannya gimana?
Kebut-kebutan sama Sandi.
Aku gak tahu.
Talita parah nggak, Non?
kita berdoa nek
Nek Raka kecelakaan, Nek.
Di rumah sakit dekat rumah nenek.
Nenek ke sini sekarang ya.
Raka di mana? Raka di mana?
Bu, sekarang dia di rumah sakit.
Nenek mau ke sini, Non.
Yang sabar ya, Non ya.
Nenek marah banget.
Semua khawatir, nenek khawatir.
Nenek kaget, jadi Nona yang tenang ya.
Talita! Mbak Lara.
Di dalam ruang UGD, Nek.
Kamu apain dia? Kamu ceritakan semuanya.
Mami jangan marah dulu dong sama aku.
Ayo ceritakan semuanya.
Waktu beli bakso, tiba-tiba ada Sakti, Nek.
Terus aku dipaksa disuruh pulang sama Sakti karena papa sakit.
Terus tiba-tiba juga Raka datang.
Terus Sakti minta Raka untuk taruhan sama dia.
Terus motornya Raka jatuh, Raka yang jatuh.
Bagaimana keadaannya sekarang?
Kata dokter dia masih pingsan.
Sadar masih dalam ruangan UGD.
Talita, mulai sekarang kamu mending jauh-jauh dari kamu.
Aku itu udah nggak mau lagi lihat kamu.
Kamu mendingan jauh-jauh dari Raka.
Keluarga kamu juga seneng, keluarga nenek juga seneng.
Iya kan? Hah? Pergi kamu.
Nontalita, Nenek harusnya jangan begitu sama Nontalita, Nek.
Yang salah itu bukan Nontalita.
Yang salah itu Sakti, Nek.
Kasihan Nontalita, Nenek jangan begitu sama Nontalita.
Kenapa? Kenapa kamu mau belain dia?
Tahu nggak?
Raka kecelakaan gara-gara dia.
Besok dia mau bikin apa lagi sama Raka?
Besok-besok kalau Raka mati bagaimana?
Sebentar ya, Nek.
Ayah, kamu di mana?
Aku di rumah sakit, Satria.
Raka kecelakaan. Rumah sakit dekat rumahnya Raka, kamu ke sini ya Sat sekarang ya.
Kenapa? Kenapa?
Raka kecelakaan, Sat.
Sampai sekarang Raka belum bangun, belum sadar sama sekali.
Aku nggak tahu aku harus gimana, Sat.
Aku bingung, aku khawatir mikirin Raka, aku khawatir mikirin Nontalita.
Nontalita tadi dimarahin sama nenek.
Terus Nontalita pergi, aku nggak tahu Nontalita itu ke mana.
Baru aja aku mau jujur sama Ayah.
Aduh, nanti dulu deh. Sekarang yang penting aku hibur dulu Ayah.
Baru nanti aku pikirin kapan aku jujur sama dia lagi.
Aku tahu sih Raka itu pasti kuat kok. Ya.
Dia pasti bisa ngelewatin semua ini.
Yang penting sekarang orang-orang yang ada di sekitar dia itu jangan sampai sedih.
Karena kalau dia sadar, dia bangun terus ngeliat kamu nangis, ngeliat yang lain nangis.
Nanti dia pikir luka-lukanya parah gitu loh.
Jadi lebih baik ya kita berdoa dan nggak usah terlalu sedih gitu ya.
Ya, kamu benar, aku harus lebih tenang ya.
Ya itu maksudnya, kamu ya lebih tenang lah ya. Berdoa lah ya, berdoa.
Ya, mudah-mudahan Raka nggak apa-apa ya.
Satria, kamu tuh emang sahabat aku ya.
Sahabat yang paling baik yang selalu bisa nenangin aku.
Kamu mau lihat keadaan Raka sekarang?
Sedikit apa-apa.
Bu, Ibu istirahat di rumah ya.
Raka.
Nenek istirahat aja biar ayah yang jaga Raka, Nek.
Kondisi ibu udah lemah, mendingan kita ke rumah ya, pulang ya.
Ayah tolong jagain Raka di sini ya.
ibu selalu istirahat
Yuk istirahat ya.
Ayah antar ya, Nek ya.
Eh, nggak usah, ayo.
Biar aku yang nganter nenek, sekalian aku beliin makanan buat kamu.
Kamu di sini aja.
Udah gak apa-apa.
Makasih ya, Satria.
Aku kira besok pagi.
Kamu mau ngasih surprise buat aku ya?
Aku punya sesuatu.
Hadiah buat kamu.
Kamu tuh emang keterlaluan ya.
Kamu tahu nggak?
Gara-gara kamu aku dibenci sekarang sama neneknya Raka.
Gara-gara kamu juga aku dibenci sekarang sama mamanya Raka.
Mau kamu tuh apa sih?
Kenapa kamu tuh bikin aku susah aja?
Kamu tuh orangnya ngotot banget ya.
Tapi mau sengotot apa pun.
Kamu percuma.
kamu tahu aku kan
Aku kan?
Jadi sebenarnya cuma masalah waktu aja.
Kamu tetap akan jadi milik aku.
Baik secara terpaksa.
adikku untuk calon kamu

bukan rumahan kamu azab
dua hari kejut
kalau kamu tolong rihan atau rinta
Raka.
Kakak.
Maya. Kamu udah sadar, Raka?
Lari aku nggak tahu ke mana setelah dimarah-marahin sama nenek.
Aku nggak tahu Nontalita ke mana.
Dia ke rumah Sakti lagi ya?
Aku nggak tahu.
Itu makanan untuk Raka boleh saya yang suapin?
Terima kasih ya.
ini tahan kamu sakti
Sakit. Udah nggak apa-apa.
Aku yang suapin ya.
Aku gak suka bubur.
apun dia pus breng

Aku
Talita udah balik sama Sakti.
Logikanya Raka sama Ayah lagi dong.
Terus aku gimana?